Politik sering mengeksploitasi emosi massa ketimbang mengeksplorasi keunggulan tawaran program mereka. Kedua kandidat Joko Widodo Ma'ruf Amin dan Prabowo Subianto Sandiaga Uno terus berkampanye meyakinkan masyarakat untuk memilih mereka.
Masing-masing kandidat pun membentuk narasi politik mereka.
Hanya saja, narasi tersebut masih belum menampakkan substansi dari visi dan misi yang ditawarkan.
Prabowo Sandiaga misalnya kerap mengkritik pemerintah saat ini.
Mereka justru cenderung menyajikan gaya politik saling sindir.
Dikutip detik.com di depan pendukungnya saat menghadiri deklarasi dukungan.
Alumni Universitas Indonesia pada Sabtu lalu.
Capres petahana Joko Widodo menyampaikan pidato pentingnya pengalaman di pemerintah.
Jokowi mengisahkan soal pengalamannya memimpin dari level kota, provinsi hingga akhirnya menjadi presiden. Sebelum ada jembatan gantung misalnya, ini saya berikan contoh, di Temanggung.
Jokowi meminta pendukungnya tidak asal coba-coba.
Dan meminta agar masyarakat tidak lemah dan takut terhadap tantangan-tantangan tersebut.
Dipikir merebut 51% saham Freeport selama 4 tahun kita negosiasi itu mudah.
Tapi saya tahu bahwa negara sebesar Indonesia ini, negara sebesar Indonesia ini tantangannya juga besar.
Tantangannya juga banyak, tapi kita tidak boleh lemah, tidak boleh takut terhadap tantangan-tantangan dan rintangan-rintangan.
Jangan sampai ada pesimisme di antara kita.
Jangan sampai ada yang bilang Indonesia bubar, nggak ada.
Jangan sampai ada yang bilang Indonesia punah, tidak ada.
Saya katakan tidak ada.
Saya kadang-kadang jengkel dan marah untuk hal-hal seperti itu.
Kritikan pedas pun dilontarkan Capres 02 Prabowo saat menyampaikan pidato kebangsaan pada Senin lalu.
Selama ini, pemerintah tak sanggup menyelesaikan permasalahan bangsa yang ada.
Ada yang mengatakan, jangan pesimis.
Indonesia katanya akan bertahan 1000 tahun lagi.
Saudara-saudara, saya bertanya.
Apakah negara yang tidak mampu membayar rumah sakit?
Tidak mampu menjamin makan untuk rakyatnya.
Tidak membela petani, nelayan, dan pekerjanya.
Yang tentaranya tidak kuat.
Bisa bertahan 1000 tahun.
Jangan-jangan 10 tahun saja sudah setengah mati kita.
Calon Wakil Presiden 02 Sandiaga Uno pun ikut berkomentar.
Yang dibutuhkan rakyat adalah pemimpin yang bisa menghadirkan solusi dari permasalahan bangsa. Ya, satu hari menjelang debat Capres-Cawapres perdana, rakyat masih disuguhi perang kata para calon presiden putra-putra terbaik bangsa.
Ditawarkan. Kita bahas malam ini bersama Maman Imanul Haq, Direktur Relawan TKN Jokowi Maruf, dan juga Ahmad Riza Patria.
Juru debat BPN Prabowo Sandi.
Kang Maman, Bang Riza, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Apakah kemudian kita lihat nih.
Sekian lama sudah kampanye, besok sudah debat perdana.
Tidak terasa semuanya cepat.
Tapi seakan tidak ada yang betul-betul menempel di benak masyarakat untuk program-program kerjanya.
Jadi kalau misalnya kita bicara Jokowi yang diingat adalah saling sindir dan akhir-akhir ini begitu.
Jadi tone-nya agak-agak berubah nih sekarang.
Sudah ngegas sekarang Pak Jokowi.
Apakah sudah segenting itu memang situasinya, Kang Maman?
Enggak, justru kita melihat ya dari dua pidato tokoh ini.
Kita sudah memasuki tahapan yang lebih substansional.
Baik pidatonya Pak Jokowi atau pidato kebangsaannya Pak Prabowo.
Kita melihat pidato Pak Prabowo ada satu hal yang menarik juga.
Yaitu pengakuan terhadap prestasinya Pak Jokowi.
Ini kan sebenarnya hal yang menarik.
Bahwa sesungguhnya dua kandidat ini sudah mulai menampilkan sebuah ajang.
Di mana debat ini harus betul-betul mencerdaskan nalar kita sebagai bangsa.
Dan juga menguatkan komitmen kita bagaimana Indonesia ke depan.
Nah, inilah yang sebenarnya kita harapkan di debat besok.
Di mana kami baru saja rapat, Bang, TKN.
Dan kita menyiapkan influencer, jubir-jubir yang nanti akan mengelaborasi.
Kekuatan debat yang ada di Bidakara itu.
Jadi tidak sekedar debat menjadi acara yang seremonial.
Tetapi harus dielaborasi bagaimana tone.
Yang diucapkan oleh Pak Jokowi atau Kiai Ma'ruf Amin itu bisa di breakdown, dielaborasi oleh para jubir.
Para influencer dan juga relawan.
Kita membuat 11 titik nobar seluruh Indonesia dan beberapa puluh nobar di Jakarta.
Saya rasa ini harus menjadi ajang politik partisipatif bagi Indonesia ke depan.
Begitu juga dengan Pak Prabowo sudah akan tone-nya sudah berbeda, tone-nya sudah memberikan solusi.
Kalau misalnya kita lihat dengar dari pidato kebangsaan kemarin, tonenya masih sama dengan seperti sebelum-sebelumnya.
Masih banyak kritikan, tapi masih belum secara jelas memberikan solusinya.
Kalau yang berkuasa, dia kan bekerja memenuhi janji, bekerja memenuhi rencana pembangunan jangka panjang.
Jangka menengah, jangka pendek sesuai dengan Bappenas.
Itu memang yang berkuasa, siapa pun yang berkuasa.
Kang Maman jadi presiden juga harus fokus memastikan itu.
Nah, kami tentu yang oposisi bukan bekerja melaksanakan program pemerintah.
Yang melaksanakan program kan Kang Maman gitu loh sebagai presiden Pak Jokowi dan teman-teman.
Kami kan di luar, tugasnya apa?
Pertama, ya, mengkritisi kinerja daripada petahana.
Tapi mengkritisi itu bukan dalam rangka menjelekan, menyalahkan dan sebagainya.
Mengkritisi dalam rangka.
Mengoreksi, mengkritisi yang konstruktif.
Itu tugas oposisi di mana-mana.
Dan si petahana nggak perlu marah, nggak perlu baper, nggak perlu.
Karena ketika nanti kami yang menjadi penguasa mendapat mandat 2009 kami berkuasa.
Tentu yang oposisi ketika sekarang menjadi petahana, menjadi penguasa, akan sebaliknya.
Nah, itu biasa saja.
Jadi maksud saya itulah demokrasi kita.
Oposisi, ya insya Allah kami ke depan menjadi eksekutif.
Kan begitu. Kalau PKB memang senangnya di dalam terus.
Nah, PDIP kan pernah dulu di oposisi bersama kami.
Wah, nggak kalah hebat PDIP kalau kita lihat datanya mengkritisi Pak SBY.
Nah, sekarang di pemerintahan.
Ya harus terima dong mengkritisi.
Jadi itu saya kira yang pertama sesuatu yang biasa saja.
Ya tugas Prabowo dan Pak Sandi teman ya memang mengkritisi.
Mempersiapkan perencanaan pembangunan dengan visi misi program ketika nanti kami memerintah.
Insya Allah, katakanlah begitu.
Ya silahkan kritisi.
Jadi saya kira itu biasa saja.
Dulu dibilang kedua belah pihak lebih banyak nyindir, lebih tidak data.
Sebenarnya tidak juga.
Ya teman-teman media juga lah yang seneng.
Ini kan berita-berita yang kontroversi.
Boyolali kalau nggak diekspos juga nggak viral.
Kan begitu ya, teman-teman media senang.
Harusnya media, mohon maaf.
Media juga membantu kami.
Ayo kedepankan dong gagasannya.
Ini bangga dengan infrastruktur.
Apa yang kami kritisi dengan infrastruktur?
Jadi itulah yang ini.
Kami umpamanya mengkritisi terlalu banyak import.
Ya silahkan dijawab.
Kenapa harus import?
Saya kira itu yang kita inginkan.
Itu.
Media atau jangan-jangan dari kedua pihak juga melihat itu benar.
Tentu itu ada.
itu lebih mudah untuk menempel
Bukan, maksud saya itu tentu ada.
Kan semua orang tidak bisa diatur.
Tapi kalau media membantu kami.
Tidak membesarkan itu.
Itu lain ceritanya.
Saya setuju Bang Reja ya.
Bahwa di forum ini juga kalau nggak salah.
Beberapa minggu ke belakang saya mengatakan.
Bahwa satu adalah soal regulasi daripada KPU itu sendiri.
Jadi ketika kita mau ngomong visi misi.
Mereka bilang belum saatnya.
Sehingga dikritiklah kita.
Dikritiklah Pak Prabowo.
Regulasi ini yang harus dirubah ke depan.
Sehingga kita dari awal sudah ngomong visi dan misi.
Yang kedua adalah kita jujur bahwa media.
Senang yang simbol dan lain sebagainya.
Sementara substansi dari kritik oposisi.
Termasuk subtansi dari apa yang akan kami lakukan.
Di periode kedua nanti.
Itu kadang-kadang gagal terelaborasi.
Kalimat kami adalah.
Bagaimana kita terjebak pada eksploitasi gimmick.
Bluffing dan lain sebagainya.
Tapi gagal mengelaborasi visi dan misi.
Tetapi memang poin ketiga.
Netizen senang yang itu.
Sehingga akhirnya kami juga jujur aja.
Ketika ada isu-isu kayak gitu.
Akhirnya kita mengelaborasi.
Mengelaborasi kenapa ada politisi Sontoloyo.
Kenapa ada kelompok genderuwo yang menyebarkan fitnah dan sebagainya.
Yang tersindir Bang Patria.
Padahal kita nggak juga ke arah beliau-beliau.
Nggak tersindir juga kita.
Nah, artinya ada reaktif, Bang.
Gak ada yang baper ya.
Padahal kita ingin mengatakan.
Kita ingin Indonesia ke depan lebih maju.
Kita ingin Indonesia ini dibangun demokrasinya tanpa hoax, tanpa fitnah.
Kami nggak nuduh pasangan 02.
Kok jangan-jangan ada pihak ketiga yang tidak suka.
Dengan orang-orang yang memang sudah ditakdirkan untuk memimpin bangsa ini.
Dengan pola strategi ke depan.
Jadi menurut saya.
Inilah babak kedua.
Babak yang harus substansional.
Babak yang harus mengedepankan.
Apa sih program yang bisa dieksekusi, diimplementatifkan ke depan? Oke.
Di babak kedua.
Besok terdekat kita akan bicara soal HAM.
Apa yang pasti yang akan dibawa besok oleh para capres ya?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita langsung akan membahas apa yang akan menjadi tema debat besok.
Salah satunya adalah soal hak asasi manusia.
Ada yang menarik pernyataan dari Komisioner Komnas HAM.
Tahun pasca reformasi.
Kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden saat ini.
Dinilai tidak memiliki pemikiran reflektif untuk memperjuangkan.
Memperbaiki perlindungan dan pemenuhan hak asasi manusia.
Saya mulai dari petahana dulu.
Ya, yang pertama tentu.
Isu ini menjadi isu yang penting.
Kemanusiaan, hak asasi manusia.
Itu jauh melampaui sebelum negara ini berdiri.
Dan menjadi latar belakang berdirinya negara ini.
Makanya di misi pasangan kami.
Nawacita Jilid 2.
memberikan perlindungan kepada seluruh warga negara.
Dan rasa aman kepada seluruh bangsa ini.
Nah, kita harus mengakui bahwa.
Persoalan hak asasi manusia ini.
Tidak terselesaikan dengan baik.
Dari pemerintahan Gus Dur.
Lalu Ibu Mega.
Termasuk Pak SBY.
Dan mungkin Pak Jokowi.
Tetapi saya ingin mengatakan bahwa.
Pak Jokowi ada kemajuan.
Misalnya yang pertama.
Jokowi menginstruksikan kepada Kejaksaan Agung.
Untuk menindaklanjuti temuan-temuan Komnas HAM.
Tetapi kalaupun sulit.
Maka diserahkan pihak keluarga korban.
Menempuh non judicial.
Tapi itu ditolak. Ditolak.
Ada kemajuan-kemajuan misalnya.
Contoh kecil ya.
Banyaknya posisi perempuan.
Di pemerintahan Jokowi.
Itu sebenarnya salah satu pemenuhan hak juga.
Kesetaraan gender dan lain sebagainya.
Kita tahu bahwa.
Hari ini lewat pembagian sertifikasi tanah.
Dan lain sebagainya.
Itu pola pemenuhan hak.
Asasi manusia juga.
Kita menginginkan di periode kedua nanti.
Penyelesaian persoalan persoalan pelanggaran hak asasi berat.
Itu bisa diselesaikan.
Ini menjadi problem yang harus diselesaikan.
Secara arif dan bijaksana.
Saya setuju kritiknya Al-Araf.
Saya setuju kritiknya teman-teman di Kontras.
Dan lain sebagainya.
Harus ada konsep besar.
Yang betul-betul bisa diselesaikan secara langsung.
harus ada konsep besar
yang betul betul bisa diselesaikan secara langsung
Dom di Aceh.
Termasuk di Papua.
Dan lain sebagainya.
Komitmen ini yang akan terus dielaborasi oleh kami.
Makanya pada debat nanti.
Bahwa Jokowi adalah harapan untuk penyelesaian pelanggaran.
terutama pelanggaran ham yang berat
sekalipun masih menyisakan keganjalan
yang untuk mengetahui primera kemasalahan camelin camel

sekalipun masih menyisakan keganjalan
bagi para keluarga
katakanlah majlis kamisan
Sudah ditemui, diajak berfoto, diajak berbicara.
Tapi sudah begitu saja.
Tidak ada follow up-nya apa pun sampai saat ini.
Ya itu sebenarnya yang menjadi persoalan.
Saya berangkat dari kontras ya.
Pertama yang bilang ke Pak Presiden ketika.
Itu untuk menyelesaikan, menemui teman-teman.
Kemisan, lalu berdialog dan lain sebagainya.
Tetapi kan persoalannya.
Bukan hanya presiden, pada tataran-tataran.
Yang lain pun ini seharusnya harus diselesaikan.
Juga. Ini sebenarnya.
Persoalan siapa pun yang memimpin, reformasi.
Birokrasi di kita memang belum.
Sepenuhnya menyeluruh. Dan saya
Rasa di periode kedua nanti Jokowi.
Ma'ruf Amin lah reformasi birokrasi.
Termasuk penanganan hak asasi manusia.
Ini akan menjadi prioritas bagi.
Pemerintahan kedua kami. Yang sekarang?
Masih belum jadi prioritas? Prioritas.
Tetapi masih mencari bentuk lah dalam.
Komunikasi-komunikasi yang lebih intens, termasuk.
Juga kami memohon masukan.
Dari teman-teman NGO, terutama.
Yang berkaitan dengan apa?
Konsen kepada penegakan hak asasi manusia. Itu.
Berapa lama akan mencari bentuk?
Katakanlah ini di term pertama masih mencari bentuk.
Untuk penyelesaian kasus-kasus.
HAM berat di Indonesia? Jadi memang.
Soal penyelesaian kasus HAM ini kan.
Soal hak asasi.
Ini fitrah yang diberikan oleh Allah.
Oleh Tuhan Yang Maha Kuasa ya.
Jadi memang harus menjadi komitmen siapa pun.
Presidennya termasuk Pak Prabowo.
Ini menjadi isu yang paling penting.
Dan isu sentral ya.
Hak asasi manusia itu termasuk hak kebebasan.
Memilih begitu loh. Makanya kami.
Ingin presiden itu bukan
Persen, 0%. Karena bagi kami.
Sudah dibatasi di situ. Itu membatasi namanya.
Itu melanggar hak hak manusia. Kang Maman nggak bisa.
Jadi capres nanti sama saya, kan begitu.
Ke depan gitu. Nyalain PKB.
HAM demokrasi umpamanya.
Parlemen threshold juga.
Itu melanggar hak gitu.
Jangan jadi alasan.
Open legal policy gitu, nggak kelar-kelar.
Gitu. Nah, hakim.
Konstitusi harus paham bahwa ini melanggar HAM.
Soal politik, saya setuju tadi. Semua harus kita
Inventarisir, bukan cuma sejak.
Talang Sari di Lampung.
tapi juga sejak empat puluh delapan enam puluh lima
PKI itu kan juga semua harus.
Diselesaikan. Sampai terakhir Papua.
Kemarin yang 30.
Orang kan, itu juga kita kritisi.
Kelompok kriminal bersenjata.
Pemerintah harus berani bahwa itu.
Pemberontak bahwa itu.
Terorisme. Jangan yang
Dianggap terorisme, dikepung dengan ribuan.
Tentara kita, sementara yang
Menyandra 1.300 orang, mati
Orang lebih dia anggap.
Kriminal bersenjata itu kami kritisi.
Itu bagian dari penuntasan.
Tidak hanya soal hukum.
Tapi juga soal HAM di situ.
Jadi masalah HAM ini masalah luas.
Saya setuju tadi Pak Jokowi.
Memberi tempat pada.
Perempuan di kabinet, saya kira itu bagus ya.
Di pemerintahan. Kami juga akan begitu.
Memang belum memerintah ya, tapi.
Dia sudah buktikan di Gerindra.
Partai yang pengurus.
Perempuannya paling banyak.

Luar biasa gitu. Yang kami laporkan.
Ya banyak teman-teman di partai.
Saya tidak menyalahkan itu namanya.
Berstrategi menyiasati karena.
Mau diverifikasi, pengurusnya direvisi gitu.
Dikurang-kurangin sehingga jumlah.
Pengurus ada yang cuma di bawah.
dua puluh lima ada yang cuma di bawah tiga puluh iya iya iya
kalau lima puluh di bawah seratus sehingga perempuannya
Kecil. Nah, itu contoh. Jadi Pak Prabowo.
Itu tidak bicara teori.
Tidak sekedar visi misi program.
Tapi yang penting kan mengimplementasikan.
Dan membuktikannya. Memang tidak mudah.
Menghadirkan perempuan tidak hanya jadi caleg.
Jadi pengurus juga tidak. Itu.
Contoh ya, bicara HAM perempuan.
Perhatian beliau. Berapa lama kira-kira kalau
Kalau kasus HAM berat di tangan Pak Prabowo.
Saya kira ini perlu.
Komitmen dan implementasi.
Untuk merealisasikannya. Kita perlu.
Bicara sama semua kelompok ya.
Apalagi kan kelompok yang terlibat ini.
Sudah senior-senior lah.
Di atas atas beliau tentu kan.
Sebagai presiden dan ternyata kan masih hidup.
Orangnya. Jadi perlu kearifan kebijakan.
Tapi juga perlu konsistensi.
Bahwa siapa pun yang
Salah ya, bukan.
Bukan harus dimaafkan.
Tapi dihukum secara profesional.
Sehingga mencari bentuk keadilan.
Yang ideal bagi semua.
Tidak bermaksud kalau kami nanti berkuasa.
Kemudian kami cari-cari.
Kelompok lawan oposisi.
Tidak boleh begitu. Begitu juga.
Sebaliknya. Jadi yang penting semua adil.
Siapa pun yang terlibat.
Sejak dulu kasus 48.
Sampai kemarin Papua, siapa pun.
Harus diproses. Nah, tentu.
Ada aturan hukum berpijak pada.
Undang-undang yang ada. Tidak boleh juga.
Ada diskresi presiden.
Yang melanggar undang-undang itu melanggar HAM.
Jadi presiden juga tetap harus.
Patuh dan taat pada Undang-Undang Dasar 45.
Pada aturan hukum.
KUHAP dan sebagainya.
Peraturan pemerintah dan semuanya.
Tapi juga harus mengedepankan human right.
Akan bisa lebih cepat tidak dari
Kalau sekarang petahana udah.
Tidak ada pilihan, tidak ada pilihan siapa pun.
Presidennya termasuk Prabowo.
Dia harus bisa menuntaskan. Karena
Tahun ini kan dikritisi Pak Jokowi.
Tahun Pak Jokowi belum bisa.
Mungkin orang melihatnya ini.
Rapor merah. Ya tentu menjadi tantangan.
Kami ke depan kita pemerintah.
Apakah seperti Pak Jokowi?
Kurang dari 4 tahun berarti bisa?
Harus dong. Harus bisa. Maksud saya siapa pun presidennya.
Termasuk Prabowo ke depan harus bisa menyelesaikan.
Karena selama 4 tahun ini.
Pak Jokowi memimpin kan dikritisi.
Tidak ada yang tuntas soal HAM.
Jadi ini kan yang dikritisi oleh.
Teman teman di LBH.
Di LSM dan sebagainya.
NGO. Jadi Pak Prabowo.
Mau tidak mau, tidak harus menyelesaikan. Ya.
Dan komitmen itu memang kita.
Buat dan kita akan buktikan dan kita akan.
Kita lihat besok seperti apa konkretnya.
Ketika berada di atas panggung, apakah itu akan
Tersampaikan. Nanti setelah jeda kita juga bahas.
Yang tidak kalah seru untuk dibahas besok.
Tentang pemberantasan korupsi di Indonesia.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Kita segmen.
Berikut ini ada segmen terakhir.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas apa kira-kira yang
Akan disampaikan oleh para capres.
Cawapres besok pada saat.
Saya ke Kang Maman yang menarik juga.
Dibahas tentunya soal.
Pemberantasan korupsi. Memang.
Cukup luar biasa kinerja KPK kita lihat.
Beberapa tahun belakangan, 4 tahun, 3 tahun.
Belakangan ini. Tapi ada yang
Mengganjal tentu saja yang
Juga menjadi perhatian banyak orang yang.
Masih belum tuntas sampai sekarang, yaitu.
Penyerangan terhadap Novel Baswedan dan juga.
Kemudian diikuti oleh beberapa penyerangan lainnya.
Ya, poin pertama dulu ya.
Poin pertama di misi kami.
Ada penegakan sistem hukum.
Yang bebas korupsi, terpercaya.
Dan juga mandiri.
Ini sebenarnya ingin mengatakan.
Waktu jadi aktivis dua kali digundul.
Jangan dibubarkan. Tetapi kita
Pun mengingatkan bahwa sungguhnya.
Kehadiran KPK itu harus menjadi.
Support besar bagi terbentuknya.
Sebuah sistem hukum. Jadi kepolisian.
Lah sebenarnya Kejaksaan Agung.
Kejaksaan lah. Di sana karena.
Mereka ada di daerah. Penyidik.
KPK ada berapa orang sih? Tetapi penyidik.
Di kepolisian, kejaksaan itu.
Penting. Jadi yang kita bangun itu sistem hukum.
Tetapi yang bebas korupsi.
Nah, persoalannya ini adalah Jaminannya apa?
Bahwa itu bebas korupsi? Nah, itu persoalannya.
Adalah seperti yang saya katakan tadi.
Bahwa kita berhadapan dengan
Mentalitas korup daripada para pejabat.
Itu sendiri dari mulai tingkat bawah.
Sampai atas dan pengawasan ini.
Harus dimulai dari bagaimana kita.
Membentuk apa yang disebut dalam
Visi kami sebagai membentuk.
Revolusi mental yang bebas.
Korupsi, lalu pengawasan yang melekat.
Dari masyarakat itu sendiri termasuk.
Juga penindakan yang.
Masif. Nah, poin kedua soal
Tidak mau intervensi terhadap.
Apa namanya, terhadap penyelidikan itu.
Kita sudah serahkan, bahkan kepolisian sudah.
Membuat tim yang hari ini.
Diharapkan secepatnya menghasilkan.
Keputusan. Nah, kita ingin mengatakan.
Bahwa dalam bidang hukum.
Jokowi telah menempatkan hukum sebagai
Instrumen untuk menegakkan keadilan.
Bukan instrumen untuk.
Ini yang menjadi kadang-kadang.
Dilematis ya di mata publik.
Bagaimana seorang presiden.
Dia seolah-olah tidak.
Masuk menyelesaikan ini semua, tapi.
Presiden justru nanti dikritik kalau menjadikan.
Hukum ini sebagai alat dia.
Berkuasa. Lalu muncullah.
Fitnah misalnya kriminalisasi ulama.
Padahal dari awal Jokowi mengatakan.
Tidak ada yang namanya ulama.
Dikriminalisasi, tetapi kita jangan.
Mengulamakan juga kriminal kan.
Karena ini negara hukum, maka konsep
Yang akan dijadikan debat besok.
Adalah bagaimana kita kembali kepada
Konsep besar. Ini negara hukum.
Keadilan harus terasa.
Oleh semua kalangan, tidak hanya.
Kelompok atau dua kelompok.
Orang. Makanya ketika
Tapi sebenarnya kalau misalnya TGPF novel.
Kan itu sebenarnya bisa sejak awal.
Dilakukan itu kan? Iya, dari Tidak harus menunggu.
Sekian lama. Dari awal presiden dorong itu.
Sekarang oleh kepolisian, kita tanya kepolisian.
Tapi yang pasti ya.
Bagaimana Jokowi bersifat.
Mendukung KPK, kita lihat beberapa.
Partai pendukung tetap aja kena.
Ditangkap KPK misalnya Neneng dari.
Golkar di Bekasi, lalu yang Nasdem dari
Cianjur dan lain sebagainya. Ini mengatakan bahwa
Jokowi menempatkan hukum.
Sebagai instrumen untuk menegakkan.
Keadilan tanpa pandang bulu.
Dan Jokowi tidak ingin menjadikan hukum sebagai
Alat intervensi kekuasaan yang akan.
Melanggengkan kekuasaannya. Karena bagaimanapun.
Kalau kasus Novel masih belum selesai dan.
Kemudian juga sudah ditanggapi oleh Pak Prabowo.
Dan mengatakan kalau misalnya Pak Prabowo jadi.
Presiden, itu akan lebih cepat ditangani.
Iya, jadi tentu ya. Jadi memang.
Raport buat Pak Jokowi.
Soal korupsi ini masih.
Merah ya menurut.
Hitungan kami ya.
Sekalipun banyak OTT kemudian.
Ya, itu justru rapat merahnya di situ.
Jera? Oh, lapor Mary justru di situ.
Ya karena yang melakukan OTT KPK.
KPK lembaga independen.
Bukan presiden yang membentuk, itu undang-undang.
Perintah undang-undang yang membentuk.
Dipilih secara independen kami di.
DPR yang ikut memilih.
Ya tentu bersama pemerintah dan sebagainya.
Jadi inilah kelemahan.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Yang tersandra, mohon maaf ya.
Oleh partai-partai pendukung.
Yang juga punya kekuatan politik.
Jadi presiden memang tersandra.
Harus ada keberanian presiden.
Jangan sampai presiden yang kami tangkap.
Hukum sebagai alat.
Alat melanggengkan kekuasaan.
Memperluas kekuasaan gitu.
Kelompok lawan. Itu yang dipahami.
Oleh masyarakat selama ini.
Kasus Novel Baswedan.
Susah sekali gitu ya. Padahal kita tahu.
Polisi kita ini termasuk polisi yang terbaik.
Di dunia ya. Urusan apa aja bisa.
Selesai. Teroris ngumpet di hutan aja.
Ketangkep. Masa Novel yang ada di sekitar
Itu nggak ketangkep, ya kan begitu.
Jadi kan ada pertanyaan besar, big question.
Ada apa ini? Ya, siapa bermain di sini?
Untuk kepentingan apa? Lalu kenapa?
Presiden tidak berani dan tidak bisa.
Ya, kita bersyukur akhirnya Kapolri.
Membentuk tim ya. Tapi kan kalau kita
Pelajari ternyata tim itu kan karena rekomendasi.
Komnas HAM. Ya kan, bukan.
Perintah presiden, bukan keinginan presiden.
Dan bukan keinginan Kapolri sendiri, begitu loh.
Dan kita sayangkan juga.
Tim itu kan terlambat dibentuk.
Harus kita kalau lihat ke belakang.
Zaman Pak SBY. Pak SBY sebagai presiden.
Bisa membentuk tim.
Pencari fakta umpamanya. Itu kan yang dituntut.
Oleh teman-teman NGO. Sehingga.
Ya, jangan salahkan kami sebagai
Oposisi. Kalau masyarakat.
Kemudian memanfaatkan Masyarakat membilang dibilang.
Wah, ini karena menjelang debat.
Hukum kira-kira. Ya bukan kami, kami.
Nggak ada kepentingan di situ. Ini kan masyarakat punya pendapat.
Silakan saja. Nah, kemudian.
Di era Pak Jokowi inilah.
Zaman partai pecah gitu loh.
Ya kita tahu dulu kan Golkar.
Kemudian P3 memang di.
Setelah itu kan dipecah ya kan.
Jadi kan masyarakat melihat, wah ini ada.
Kepentingan politik, ada tangan-tangan kekuasaan.
Di situ. Ini kan yang.
Tidak baik kita zaman reformasi seperti
Ini padahal kita tahu siapa pun.
Yang berkuasa, mohon maaf ya.
Dengan empat partai katakanlah.
Begitu, teman-teman di sebelah dengan 9.
Partai atau 6 di DPR.
Duduk sebagai presiden wakil presiden.
Kami tidak mungkin berempat, kan begitu.
Juga mengajak dan mempersilahkan.
Teman-teman lain, mau Golkar, mau
PKB, siapa pun bergabung. Kami.
Tidak mungkin, oke tidak mungkin. Karena kami
Memahami, kami tidak bisa menyelesaikan.
Permasalahan bangsa sendiri. Pak Prabowo.
Menyampaikan semua permasalahan-permasalahan.
Kita harus kerjakan bersama-sama.
Jadi pasti siapa pun presidennya.
Apakah Jokowi atau Prabowo.
Atau siapa pun nanti periode berikutnya.
Pasti ingin bahwa didukung oleh.
Parlemen yang kuat. Artinya apa?
Jumlah komposisi partai dan
Suara di parlemen dia harus lebih dari 51.
Yang biasa demokratis. Artinya apa?
Tidak usah khawatir begitu loh. Bahwa.
Presiden pasti didukung.
Dan disupport oleh partai-partai.
Yang lain yang ada di parlemen.
Jadi saya kira penting komitmen bagi.
Presiden untuk menuntaskan kasus.
Hukum begitu. Cuma kan yang
Disayangkan waktu itu zaman.
Terlalu cepat gitu. Sebenarnya nggak perlu juga.
Dipecah belah itu partai begitu loh.
Ada cara yang bijak, pasti dia kembali.
Pastilah, mohon maaf ya, saya tidak.
Menganggap partai-partai ini pasti.
Akan bergabung dengan petahana.
Pada waktunya begitu. Oke.
Tapi kalau misalnya ini deh, sebelumnya kan sudah.
Diklaim Pak Prabowo mengatakan kalau.
Jadi presiden, kasus Novel Baswedan akan
Selesai dalam berapa hari pada saat itu?
Kan sempat sempat ada terlontar kata-kata itu.
Ya tentu tidak bisa.
Hitungan hari gitu loh. Mana mungkin.
Hari ini dilantik berarti itu hari selesai.
ini kan perlu proses tapi paling tidak itu masuk
Itu dalam 100 hari paling tidak ada progresnya.
Kita juga jangan karena.
Berkuasa kemudian melanggar.
Juga undang-undang, melanggar aturan.
Mengintervensi juga tidak boleh.
Tentu sebagai pemimpin punya komitmen.
Ingin segera menyelesaikan.
Pengertian cepat itu jangan bertahun-tahun.
Kan begitu. Kalau bertahun-tahun kan.
Namanya lambat ya. Tentu dalam
Hitungan yang rasional, yang wajar.
Sesuai dengan peraturan keundang.
Kalau kita punya sebagai presiden.
Kan kita perintah Kapolri, tolong selesaikan.
Bulan. Kalau Anda tidak bisa.
Menyelesaikan dalam 6 bulan berarti Anda.
Berkinerja buruk. Ya, mundur.
Aja. Jadi Kapolri.
Banyak yang mengantri kan begitu. Gitu ya. Itu.
Sebenarnya bisa. Iya, bisa.
Sederhana itu, tapi sepertinya tidak bisa sederhana itu.
Kalau gubernur, bupati, bahkan kepala.
Desa nggak bisa diperintah begitu sama.
Presiden, karena yang pilih kan.
Rakyat. Tapi kalau menteri
Umpamanya menteri.
Presiden panggil menteri. Anda harus bisa.
Stop import. Begini supaya.
Neraca perdagangan jangan defisit. Kalau tidak
Bisa selesai, saya kasih waktu 1 tahun.
Atau 6 bulan Anda mundur. Kan bisa.
Yang penting presiden juga fair.
Situasinya memungkinkan tidak.
Bagaimana, berapa waktu. Saya kira.
Itu bisa. Jadi memang harus berani presiden.
Menyatakan pada jajarannya.
Pada menterinya, pada Kapolri.
Harus menyelesaikan. Itu yang kita.
Kritisi kayak korupsi ini.
Kok KPK lebih dominan gitu.
Padahal tadi saya setuju kita harus.
Membangun sistem yang adil.
Dengan memberi penguatan pada kejaksaan dan
Kepolisian. Karena KPK itu.
Kan kita harus ingat ad hoc gitu.
Masa yang permanen berpuluh-puluh
Tahun kalah dengan ad hoc, berarti kan ada.
Sistem yang salah, itulah tanggung jawab.
Presiden memperbaikinya. Tanggapan singkat sedikit saja.
Iya, tentu ya.
Berhadapan dengan sesuatu yang tidak mudah.
Dengan ukuran. Jadi kalau kami
Berpengalaman, konsep kami jelas. Kalau
Bang Patria kan masih di luar.
Kekuasaan. Sehingga sebagai pengamat.
Atau tim hore penuh selalu.
Berkan, oh iya nanti kalau kami berkuasa A, B, C.
Dan sebagainya. Tetapi saya yakin.
Tidak semudah itu. Tapi paling tidak saya
Setuju bahwa komitmen penegakan sistem.
Hukum yang kuat, yang bebas korupsi.
Dan juga penyelesaian persoalan-persoalan.
Kasus HAM berat.
Itu harus menjadi prioritas. Kami akan.
Melanjutkannya di periode kedua. Oke, yang menarik.
Juga terakhir saya minta konfirmasi sudah.
Punya komitmen dari kedua pihak.
Tidak akan menyerang ya, Bang Riza?
Oh iya, jadi gini, ini penting. Prabowo.
Itu nggak tipe menyerah. Oke. Kan?
Dia juga tidak mau menyerang gitu.
Karena kualitas kepemimpinan itu.
Bukan saat menyerang gitu.
Justru kuasa kepemimpinan ketika kita diserang.
Bertahan. Bukan bertahan.
Kita tidak membalas dengan menyerang.
Prabowo begitu kalau dihina.
Difitnah, di apa pun, ya kan?
Kita balas dengan kebaikan.
Jadi saya yakin Prabowo tidak akan menyerang. Pak Jokowi.
Juga dari kubunya ya sudah confirm.
Iya, kempem bahwa kita akan mengelaborasi.
Seluruh visi misi kita dengan.
Sesuatu yang bukan janji, bukan hanya.
Mimpi, tetapi apa yang bisa kita
Lakukan agar Indonesia maju.
Itu aja. Oke, tapi kita lihat besok ya di panggung.
Apa yang akan terjadi? Terima kasih Bapak-bapak.
Mudah-mudahan seru ya. Bang Riza, Iya. seru kita.

terima kasih banyak